Relawan Prabowo Gibran mengambil formulir pendaftaran penjaringan bakal calon wali kota Bekasi.
Melalui DPC PKB Kota Bekasi, Jawa Barat.
Untuk mendaftarkan Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep.
Tim relawan mengklaim nama Kaesang masuk dalam bursa bakal calon wali kota Bekasi.
Ketua Umum Relawan Nasional Pro Relawan Prabowo Gibran, Richard Effendi menyebut,
Sudah berkomunikasi dengan DPP PSI soal rencana relawan memajukan Kaesang Pangarep.
Formulir pendaftaran untuk Kaesang Pangarep harus dikembalikan ke DPC PKB Kota Bekasi.
3 hari setelah diambil.
Nama Kaesang dinilai masuk dalam bursa bakal calon wali kota Bekasi.
Atas aspirasi dari masyarakat.
ketua umum relawan nasional pro relawan paku bapak richard effendi menyebut

Sudah mulai menjalin komunikasi, tapi tinggal menunggu waktunya aja ketemu semuanya. Tapi memang kita sudah komunikasi dengan pusat juga.